Gue gak mau denger kejadian ini keulang lagi.
Dan tolong sampein lo juga ya, Ger.
Semua anak-anak harus tahu.
Kita harus tahan emosi kita.
Kita harus kepala dingin.
Sampai kepancing emosi sama mereka.
Tujuan gue sih cuma gue gak mau aja kalian kenapa-napa.
Karena gue ngerasa punya tanggung jawab.
Sebagai pimpinan klub.
Gue setuju sama Boy, karena satu aksi bisa ngerugiin kita semua.
Gue minta maaf udah ngelangkain lo.
Gue cuma penasaran aja.
Apa sih rencananya mereka?
Sampai nuduh kita klub warrior nyerang mereka.
Ya udah, sekarang kan semuanya masalahnya.
Juga udah jelas.
Mondi juga udah minta maaf kemarin.
Dan dia sampein katanya semoga.
Anak klub warrior gak permasalahin ini lagi.
Untuk selanjutnya gimana itu urusan dia.
Karena dia bilang ini internal geng serigala.
Artinya apa? Dia sendiri yang akan menghukum anggotanya sendiri.
Ya udah boy, nanti.
Ya udah kalau gitu kita ngampus yuk.
Emang udah mandi?
Gua sih mandi gak mandi.
Mendingan sekarang lu buruan masuk tuh.
Calon bini lu udah rindu sama suara lu.
Mau disapa sama Den.
Kita berangkat aja ya biar lo gak nyerocos mulu.
Boy, kita duluan ya.
Makasih juga udah bantuin gua.
Arah keluar aja nyasar.
Gak ada yang mau terima ya?
Jangan-jangan di depan macet kali ya?
Loh, kok belum berangkat? Mogok lagi mobilnya?
Oh, enggak, Kak, bukannya mogok.
Aku takut tiba-tiba maag aku kambuh.
Terus jadi gak fokus bawa mobilnya.
Ya udah, kalau kamu masih sakit jangan dipaksain kuliah.
Aku gak apa-apa kok, Kak, tenang aja.
Yaudah, kakak anter ya.
Gak usah kok, gak usah, gak apa-apa kok.
Aku bisa sendiri.
Jangan sok tegar deh.
masalah itu kak
Masalah itu, Kak.
Aku tuh masih harus ke rumah sakit dulu.
Karena obat yang aku udah beli.
Dibuang sama Bi Uci.
Obat kamu yang biasanya mana?
Kan kamu bilang gak kebawa.
Berarti masih ada dong.
Nah, itu dia, Kak.
Obat yang biasanya aku minum.
Itu kan dari Aussie.
Itu udah abis.
Udah gak ada lagi.
Aku dikasih resep baru sama dokter.
Aku juga lupa foto resepnya.
Sekarang kakak anterin ke rumah sakit ya.
Nanti kan kalau papa tahu tuh.
Dirawat di semuanya, Om.
Aduh, gak usah, gak usah.
Biar kakak gak usah bilang ke papa.
Karena pasti urusannya tuh bakal ribet banget kalau udah berhubungan dengan papa. Gitu dong, Nurul. Yuk. Duh, Boy mana sih kok nggak datang-datang?
Apa jangan-jangan Ian sama
Gary ngehasut.
Oke.
Boy, kamu dari mana aja sih?
Kok pas aku bangun yang aku lihat malah teman-teman kamu.
Gue udah denger kok dari Ian.
Katanya lu tadi sempat ngomel-ngomel.
Harusnya udah makin sehat dong.
Kok malah lemes lagi?
Tadi aku cuma kaget aja.
Soalnya Ian tiba-tiba tidur deket kaki aku.
Boy, mau ke mana?
Ya mau duduk lah.
Boy, temenin aku ke taman yuk.
Tadi katanya lagi lemes.
Ya kan aku bosen di kamar doang.
Udahlah, Sil, istirahat aja.
Kalau dipaksain nanti malah makin sakit gimana?
Ya kan kalau misalnya aku bosen.
Ntar banyakan pikiran.
Ya udah tunggu sini.
Makasih ya, Bo.

Makasih ntar dulu.
Kakak anterin kamu sampai dalam.
Kakak gak usah.
Ngapain nganterin aku sampai dalam?
Aku kan udah gede, udah bisa sendiri.
Ya tuh kan ngaduan banget sih kakak mah.
Yaudah, yaudah, gak apa-apa deh kakak temenin aku.
Udah. Silakan Tuan Putri.
Aku lihat suasana baru selain kamar.
Gak usah lebay.
Baru juga satu hari.
Ya tapi kan sehari rasanya kayak setahun.
Apalagi kamu gak nemenin aku.
Gak usah mulai-mulai segala kayak gitu deh.
Lu lurus aja pandang ke depan.
Gak usah bergerak gerak kayak gitu.

Yang ada kalau.
Badan lo sakit.
Lu dirawatnya makin lama.
Gue juga jadi makin lama di sininya.
Kamu gak ikhlas ya jagain aku, nemenin aku.
Kamu tuh harus inget dong.
Waktu kamu menang balapan.
Terus ada aku di sana nemenin kamu.
Kamu pasti bangga kan?
Iyalah, aku tahu kamu pasti bakal menang.
Sayang, tapi kamu juga harus ingat.